Pelaku pencopetan dengan senjata tajam ini menolak menyerahkan diri saat berusaha kabur di halte bus Transjakarta Semanggi, Jakarta Selatan, Selasa siang.
Tidak mau gegabah, polisi berusaha merayu pelaku untuk menyerahkan diri.
Setelah melakukan pendekatan, akhirnya polisi bisa menangkap pelaku beserta senjata tajam.
Saksi mata mengatakan pelaku sebelumnya sempat melakukan pencopetan namun gagal dan dikejar warga.
Pelaku yang terdesak akhirnya masuk ke halte Transjakarta dan mengancam warga dengan senjata tajam yang dibawanya.
Kamera pengawas merekam pencurian.
180 butir telur ayam dari sebuah agen penjualan telur di Kelurahan Panarun, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Pelaku dengan sepeda motor dan menggunakan helm datang lalu memperhatikan situasi sekitar.
Melihat situasi sepi, pelaku lalu membawa satu pak telur yang berisi 180 butir.
Dari keterangan Rahmat, korban pencurian yang ditemui Selasa 7 Juni.
Pencurian terjadi pada Minggu 5 Juni.
Rahmat menduga naiknya harga telur ayam saat ini menjadikan pelaku nekat mencuri telur.
Yang diambil itu hampir satu ikat sih.
Berapa itu? Berapa telur kira-kira?
Itu 180 butir. 180.
Sangat memberatkan juga nih bagi penjual nih ya.
Kalau di harga sekarang ya lumayan gitu loh kan. Lumayan ya.
Saat ini kasus pencurian ratusan butir telur sudah dilaporkan ke polisi sektor Pahandut, Palangkaraya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.